Ih, tumben banget sopan.
Karena ada bokap gue.
Ih.
Dulu.
Roman.
sss tumben banget sopan
Nanti waktu saat camping.
Jangan di sana itu kamu melakukan tindakan-tindakan yang bisa.
Warisan paling tak ternilai.
Ku tak inginkan lagi semua yang semu.
Tolong tulisin puisi lo yang kemarin dong.
Yang tentang ibu.
Boleh. Tapi ada tarifnya.
Jangan bilang 1 juta.
Kalau segitu gak mau gue.
Buat lo apa sih yang enggak?
Emang gue kenapa sih?
Harus ada makhluk kayak gitu di muka bumi ini?
Dasar roman.
Udah mau bel masuk, cepat cepat cepat.
Pak Umar kayak bingung gini sih?
Karena dia mau nolongin Wulan.
Ih, nyebelin banget sih.
Bella? Siapa yang nyebelin?
Yaudah kalau gitu saya duluan ya, Pak.
Misi, Pak.
Rok kamu kurang bahan ya?
Oh, kamu setahun di luar negeri.
Sudah lupa dengan peraturan sekolah ini?
Kamu keliling lapangan dua kali.
Kok saya dihukum sih, Pak?
Ini aja bajunya udah saya masukin.
Ke dalam rok, Pak. Apa perlu?
Saya suruh supir saya buat ngambil rok yang lebih panjang daripada ini.
Peraturan tetap peraturan. Dan sekali lagi.
Bapak lihat rok kamu di atas lutut.
Hukumannya akan ditambah dua.
Kali lipat. Ngerti kamu?
Kali lipat.
Tunggu apa lagi?
Putar lapangan sekarang.
Banget deh. Kenapa sih?
Biasanya lo yang bete.
Itu bukannya si Bella?
Dihukum sama Pak Umar.
Ya ampun, kasihan banget dia dihukum sama
Pak Umar, dia dihukum kenapa ya?
Peraturan kali, makanya dihukum.
Kasian Bellanya aku.
Bel, ini namanya.
Kualat. Karena lo udah.
Bentak-bentak gue tadi.
Udah yuk, nanti kita dihukum Pak Umar lagi.
Kalau ketahuan kita di sini.
Kamu yakin ikut kegiatan?
Camping kayak begini segala.
Ya yakin lah, Pa.
Aku packing sekarang, ya kan?
Masalahnya dari dulu papa itu tahu kalau kamu itu.
Benci banget sama yang namanya gelap.
Kamu aja nggak pernah tuh keluar rumah sampai.
Larut malam. Dan kamu itu.
Kan penakut sekali sama yang.
Namanya film horor.
Mau ikut kegiatan acara apa?
Cari jejak malam-malam.
Aku yakin banget.
Aku bakal berani.
Please deh, Pa. Aku ini udah kelas 12.
Dan bentar lagi aku bakal.
Kuliah. Masa masih aja.
Penakut sih? Enggak dong.
Ya sudah, oke.
Tapi dengan syarat.
Biasa. Apa? Kamu.
Selama di sana nggak boleh jauh-jauh.
Ya sudah. Teruskan.
Packingnya jangan sampai kelamaan, ya.
Terus istirahat. Siap, Opa.
Papa bener juga sih.
Ntar pas lagi acara.
Nyari jejak gue parno.
Nanti pasangan gue siapa ya?
Ih.

Sih?
Ntar ada ular gak ya?

Nanti.
Ih, jangan sampai deh.
Nanti bakalan ada muncul.
Lu gak usah kegeeran ya, Wulan ya.
Yang ada hantu tuh.
Lo tau kenapa takut?
Karena suara lu melengking.
Enak aja. Suara gue dibilang.
Nah, itu apa? Melengking kan?
Omongan gue tuh selalu benar.
Lo bisa gak sih kecilin suara lo dikit?
Mau hantunya benar muncul?
Gue sih gak takut.
Lo kali yang takut.
Ih, jangan sampai deh.
Gak boleh. Gue gak mau.
Bisa-bisa gue berantem mulu sama dia.
Terpaksa gue naik angkot.
Gue titip di sekolah.
Pa, pa, pa. Pa.
Minggir dulu, Pak. Itu ada temen aku.
Itu Pak Roman. Ntar dulu.
Roman itu bukannya anak yang sudah
Masa anak yang sudah mencelakai
Kamu itu numpang di mobil papa?
Pa, Papa kan selalu.
Bilang sama aku supaya berbuat baik.
Sama temen dan sama.
Siapa pun. Nah, ini ada temen.
Aku lagi kesusahan, kenapa enggak kita bantu?
Kamu pikir ada siapa lagi?
Kamu mau ke sekolah kan?
Kamu lagi beruntung.
Itu tas bukannya taruh di bagasi.
Malah taruh di tengah. Nggak pernah naik.
Eh, ada rompis.
Hai. Hai, Lan.
Tumben banget sopan. Kenapa?
Karena ada bokap gue.
Nanti waktu saat camping.
Jangan di sana itu kamu melakukan tindakan-tindakan.
Yang bisa membuat.
Wulan itu celaka.
Kamu juga bilang sama teman-temannya Wulan.
Jangan suka gangguin Wulan.
Wulan itu anaknya penakut sekali.
Dia itu takut sekali sama gelap. Malahan.
Ya, ini kan semua demi keselamatan.
Tenang aja ya.
Dan saya pasti jagain dia.
Dan saya nggak akan biarin ada.
Teman-teman yang gangguin dia.
Saya catat itu.
Ingat pesan saya baik-baik.
Kamu jagain anak saya ya, jangan sampai terjadi apa-apa.
Ya sudah. Yaudah ya, Pak, aku berangkat. Ya, hati-hati.
Bokap lu baik juga ya.
Jangan berani-berani ya.
Lu buka dulu baru lu marah-marah.
Banyak panggilanmu.
Satu yang pasti.
Lebih mulia dari ratu.
Kau relakan tubuhmu.
Sebagai pintu masuk kami ke dunia ini.
Kau hancurkan egomu.
Derai tangis kami.
Pelangi dalam jiwaku.
Saat aku lelap.
Impas, lo kan udah kasih gue tebengan.